Iya, ada apa, Ma?
Saya udah capek harus teriak-teriak terus sama kamu.
Jadi kamu dengerin saya baik-baik.
Gak ada gunanya kamu suruh-suruh Dokter Fahri itu ke sini.
Hah? Buat jadi pahlawan kamu?
Sandiwara kamu gak akan mempan sama saya.
Jangan belaga bodoh.
Kamu sengaja celakakan anakku.
Pagi-pagi udah ribut.
Orang yang Mama pilih untuk mengasuh Cherry malah celakakan Cherry.
Ini bisa terjadi loh sama Abi juga.
Kamu mencelakai semua anggota keluarga saya.
Kamu udah lupa?
Pertama, cucu saya.
Cucu saya sampai meninggal.
Gara-gara kamu gak bisa jaga kandungan kamu.
Terus Abi kamu bikin lumpuh.
Dan sekarang Cherry.
Kamu itu betul-betul perempuan pembawa sial.
Memang semua yang saya bilang benar kok.
Kalau udah nanti kamu bersih-bersih ini.

Ngapain Anda datang ke sini?
Kondisi kekasih Anda.
Baik-baik aja atau enggak?
Bagaimanapun juga saya tetap dokternya Abi.
Dan saya tetap akan jaga Abi.
Begitu juga Dewi.
Dulu-dulu panggilnya Ibu Dewi.
Sejak kapan berubah jadi Dewi?
Maaf, saya permisi.
Retno ini sangat tidak wajar dan tidak manusiawi.
Dewi itu adalah menantu ibu.
Masa menantu ibu sendiri?
Dipakein baju pekerja seperti itu.
Apa sekarang dia sudah menjadi pembantu atau gimana?
Dewi itu ada di sini.
Atas kemauannya sendiri.
Dia jadi pengasuh Abi juga itu keinginannya sendiri.
Dia bisa pergi kapan aja kok dari rumah ini.
Nggak ada yang maksa.
Ini bukan urusan Anda.
Oh jelas, sekarang ini adalah urusan saya.
Memangnya Anda siapanya dia?
Anda bahkan dokternya Abi aja juga udah bukan.
Saya tidak akan membiarkan Anda merawat lagi cucu saya.
Kalau saya bukan dokternya Abi lagi.
Saya tidak perlu menjaga hubungan baik antara saya sebagai dokter dan pasien dan juga keluarga pasien.
Berarti saya cuma orang biasa.
Dan Anda harus tahu.
Saya tetap akan menjaga Abi dan Dewi.
Karena saya sangat mencintai Dewi.
Dan saya akan menjaga orang-orang yang saya cintai.
Bukan seperti anak kesayangannya ibu.
Yang sudah menyia-nyiakan istrinya sendiri.
Hanya untuk memuaskan hawa nafsunya.
Lancang sekali Anda.
Berani-beraninya bicara seperti itu.
Pergi dari sini.
Anda bisa mengusir saya 100 kali.
Saya akan kembali 1000 kali untuk Dewi dan Abi.
Tapi Anda harus ingat.
Nasib Dewi ada di tangan saya.
Apakah Anda yang berhasil menyelamatkan dia lebih dulu?
Atau saya yang berhasil menghancurkan dia lebih dulu.
Saya mau bicara sama kamu.
Iya, ada apa, Ma?
Saya udah capek harus teriak-teriak terus sama kamu.
Jadi kamu dengerin saya baik-baik.
Gak ada gunanya.
Kamu suruh-suruh Dokter Fahri itu ke sini.
Hah? Buat jadi pahlawan kamu.
Saya takut.
Sama pacar kamu. Jangan coba.
Akan lakukan sesuatu yang membuat dia menyesal pernah kenal sama kamu.